Ayo, ayo, ayo.
Bapak kan di sini, Pak, dari uang kami.
Distribusi setiap hari ada.
lista musis di depan ada
Ratusan pedagang pasar tradisional di Bekasi, Jawa Barat.
Terlibat adu mulut dengan petugas Satuan Polisi Pamong Praja Rabu siang.
Cekcok terjadi karena pedagang pasar menolak.
Pemindahan lapak pedagang lama ke bangunan baru.
Menilai lapak yang disediakan di bangunan baru tidak sesuai keinginan para pedagang. Selain itu, proses pemindahan para pedagang juga
Dianggap tanpa ada sosialisasi kepada para
Para pedagang menilai pembangunan gedung pasar baru dianggap tidak sesuai dengan rencana awal.
Yang ditawarkan kepada para pedagang. Kami siap pindah apabila itu udah kesepakatan ada, nggak perlu Satpol PP atau polisi datang, Pak. Tapi di sini siap kalau memang udah kesepakatan ada, mereka juga mau. Sementara itu, Sekretaris Dinas Perdagangan dan Perindustrian mengatakan
Pihaknya sudah melakukan upaya komunikasi dengan para pedagang.
Seperti ketersediaan lapak dan surat pemberitahuan relokasi.
Aturan sudah kita lengkapi dan tidak ada yang dilanggar.
Makanya turun surat perintah wali kota untuk melakukan relokasi.
Bangunan sudah dicek semuanya.
Sudah oke semua.
Pedagang juga sudah mempunyai tempat di sini semua.
Ya udah pindah semua.
Meski para pedagang berupaya untuk bertahan di lapak lama.
Sejumlah petugas Satuan Polisi Pamong Praja.
Tetap mengangkut barang-barang dagangan milik pedagang.
Untuk dipindahkan ke gedung baru.
Eri Kustara, Bekasi, Jawa Barat.